Kemudian saya tanya Richard, betul kamu melakukan peristiwa tembak menembak kamu dari atas?
Saat itu Richard menyampaikan siap betul komandan.
Ada tambahan dari saya, Pak, kemarin saya lupa sampaikan.
Nah, pada saat bertemu dengan Richard saat itu saya sempat berpikir bahwa saya mendapat sedikit gambaran.
Meskipun memang agak cepat tidak sampai 2 menit saya sama Pak Sambo di dalam.
Peristiwa tembak menembak dengan jarak kurang lebih 7 sampai 8 meter kurang lebih.
Di satu sisi ada yang kena, maksudnya kena peluru dan.
Baring, di sisi lain saya melihat posisi Richard masih utuh, maksudnya tidak ada tembakan yang mengena dia atau luka.
Seperti itu. Waktu itu saya masih sempat berpikir seperti itu.
Tapi saya tidak ada dialog lebih lanjut, saya lebih fokus untuk melaporkan pimpinan saya dan menyiapkan tim olah TKP.
Kemudian saudara menghubungi Kapolres.
Kemudian saya menghubungi tim olah TKP dan Kapolres.
Saya keluar dari akses yang sama, kemudian saya ke sisi kiri yang di situ ada.
Tergambar ada taman di situ, Pak?
Kemudian saya melepon tim olah TKP.
Dan Kapolres.